Seorang anak buah kapal bernama Aris Prastyo berusia 42 tahun yang sebelumnya dinyatakan hilang usai terjatuh dari kapal ditemukan dalam keadaan selamat.
Aris ditemukan tim SAR gabungan Rabu pagi di perairan pantai Teluk Uber, Sungai Liat, Kabupaten Bangka.
Korban ditemukan selamat usai berjuang di tengah laut dengan berenang selama 8 jam.
Beruntung korban diselamatkan oleh kapal KIP Sinergi Tin saat melintasi perairan pantai Teluk Uber, Sungai Liat, Kabupaten Bangka.
Korban merupakan anak buah kapal KM Jaya Prima yang sedang melintasi perairan Matra Sungai Liat menuju Jambi.
Selasa malam pukul 22.50 waktu Indonesia Barat, korban mengalami mabuk laut di dek kapal.
Karena ombak cukup kencang, korban diduga terjatuh dari kapal.
Jadi mual, puyeng, muntah saya di pinggir dek sebelah kiri. Kayak gelombang. Nggak sempat muntah dia ini ke dek.
Jatuh muntahan kan, mau aku siram.
Tim SAR gabungan, korban Aris ditemukan dalam keadaan selamat.
Sempat beliau mengapung-ngapung dari jam 11 malam sampai jam 7 pagi baru ditemukan oleh KIP Sinar.